Setelah tutup selama beberapa pekan,
Taman Mini Indonesia Indah kembali dibuka untuk umum.
Pada masa PSBB transisi,
Wahana rekreasi bertema budaya Indonesia ini.
Melakukan pengetatan protokol kesehatan COVID-19.
Sebelum masuk area wisata,
Setiap pengunjung wajib memakai masker dan dicek suhu tubuh.
Kendaraan yang datang disemprot disinfektan.
Mencuci tangan sebelum dan sesudah mengunjungi wahana.
Tidak berkerumun, serta selalu menjaga jarak hingga 1,5 meter. Baru.
Kali ini, iya. Kemarin ya sempat ditutup. Ini juga baru 2 hari katanya sih dibuka lagi. Senang sih sebenarnya. Jadi ada tempat main juga gitu kan kalau pada dibuka gitu. Di depan juga ada pengecekan suhu juga pas masuk itu, semprotan juga. Paling gitu aja sih. Cek suhu, semprotan, udah. Buat aku enggak sih, tapi soalnya aku selalu thinking positif, enggak selalu khawatir apa.
Tapi kita harus jaga jarak dan jaga kebersihan. Itu.
Soal protokol kesehatan di sini udah cukup sih.
Sampai pengalamanku 2 hari ini udah cukup.
Kami sendiri aja, soalnya sepi.
Nggak ada orang, aku baru datang.
Katanya ini baru buka, jadi ya syukur kita bisa ke sini.
Di hari kedua masa PSBB transisi,
Taman wisata Taman Mini masih sepi.
Pengunjung, baik di sekitar Anjungan Miniatur Indonesia.
Museum, ataupun yang bersepeda.
Memang pembukaan di hari kedua ini.
Belum semua wahana yang dibuka untuk umum.
Pada saat ini yang dibuka itu adalah.
Wilayah outdoor, anjungan daerah.
Museum-museum dan beberapa wahana.
Seperti taman burung.
Dunia air tawar.
Bioskop seperti Teater IMAX Keong Mas.
Dan kolam renang Snow Bay Water Park.
Memang belum beroperasi sampai saat ini.
Masih melakukan persiapan-persiapan.
Kalau kemarin jumlah pengunjung sampai closing itu
Memang hanya ada sekitar
600-an orang.
Tetapi itu sudah merupakan awal yang baik.
Karena informasi bahwa kita akan buka untuk umum.
Hanya sehari sebelum pembukaan.
Dan kita menyampaikan informasi bahwa.
Taman Mini Indonesia Indah itu buka.
Lewat web dan.
pemerintah provinsi dki menerbitkan
Taman Mini Indonesia Indah.
Pemerintah Provinsi DKI menerbitkan pengetatan protokol kesehatan tambahan pada

Khusus bagi taman rekreasi atau pariwisata,
Ada aturan pembatasan jumlah pengunjung.
Pembelian tiket dilakukan secara daring.
Pengunjung yang diperkenakan masuk hanya berusia di atas 9 tahun hingga 60 tahun.
Jumlah pengunjung wahana dan transportasi keliling juga dibatasi.
Serta tempat rekreasi buka jam 8 pagi hingga 5 sore.
Tim Liputan CNN Indonesia.